Informasi lain, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menyayangkan pernyataan Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno.
Yang membandingkan pemerintahan Joko Widodo dengan pemerintahan mantan Perdana Menteri Malaysia Najib Razak.
Mendagri menilai pernyataan itu tidak etis dilontarkan seorang wakil gubernur.
Mendagri menyebut pernyataan itu tidak pantas dikatakan wakil gubernur karena gubernur dan wakil gubernur adalah wakil pemerintah pusat di daerah.
Cahyo pun meminta para pemimpin daerah menyampaikan kritik langsung ke kementerian terkait.
Atas hal itu, Dirjen Otonomi Daerah Kemendagri Sumarsono mengatakan telah menyampaikan teguran kepada Sandiaga.
Sebelumnya, Wakil Gubernur DKI Jakarta Sandiaga Uno mengatakan kondisi ekonomi Indonesia sama dengan kondisi ekonomi Malaysia saat pemerintahan Najib Razak.
Menurut Sandiaga, pernyataan itu dilontarkan bukan sebagai wakil gubernur, tapi sebagai ketua pemenangan pemilu Partai Gerindra.
Intinya dalam konteks pembinaan pengawasan pemerintahan kepada bawahan khususnya.
Pusat dan provinsi. Dalam hal gubernur ada kesalahan ucap atau kekurangan, kita memberikan sifatnya pembinaan.
Teguran yang sifatnya pembinaan kepada Wakil Gubernur ya DKI Jakarta.
Karena gubernur itu wakil pemerintah pusat di daerah.
Yang melantik kan Bapak Presiden di Istana.
Sana.

Maka kalau mau ada startup.
kenapa dilihat pakai dalam kamar

della blackfriar receiver di indonesia selama tahun dua ribu dua puluh
semoga kepada khan celebrated ada jempol menyeg victory grand